Tante mau jatuh nih.
Gak yang muda, gak yang tua, diemban.
Kiamat deh. Lah, kiamat masih lama.
Ada, Pak, ditunggu sebentar ya.
Boleh duduk di situ ya, Pi?
Bilang atuh dari tadi.
Salam, akhirnya datang juga si Abah Berondong tua ini.
Gimana, Bu? Bisa kita mulai aja popotoannya?
Supaya saya bisa jalan lagi, saya agak buru-buru, madam.
Cocok, bisa dong. Tapi seperti biasa, make up dulu.
Aduh, makeup deui.
Iya, biar ganteng.
Aduh, Bu, aduh, kumaha.
Itu yang mau foto sama saya model perempuan teh udah ada?
Udah dari pagi dia mah udah ada.
Ngekos di sini meren, Bu.
Oh, mana orangnya, Bu?
eh eh make up make up
Chicks, Bu.
Lurus, lurus. Belok kiri, belok kiri. Ya.
Makasih ya Mondi, lu udah mau nganterin gue.
Ya udah kalau gitu lu balik.
Di jalan. Nanti kenapa-napa lagi lo. Kasih kabar ya.
Ya, gitu dong.
Ah, jadi anak tuh kayak begitu, main-main ke rumah.
Nggak usah, Tante, makasih.
Aku harus buru-buru pulang.
Lah, kok mampir dulu?
Tante tuh senang kalau kamu mampir-mampir main-main sini gitu ya sama Meli.
Apalagi kalau mesra-mesraan. Aduh, kasih dah.
Kok mesra-mesraan, Tante?
Eh, Mondi ya, tante tuh senengnya Meli pacaran sama kamu daripada sama si Oncom gitu ya.
Tahu nggak tuh si Oncom tuh? Si cacing kremi.
Males tante ngeliatnya ogah.
Aduh Mama, Mondi sama Meli itu gak pacaran. Mondi itu pacarnya.
Ampun dah, udah nggak usah malu-malu ya sama tante mah.
Jangan takut juga, tante bukannya macan.
Tapi saya itu bukan ini, Tante, bukan pacaran.
Lah, kok ngapain? Antarin tante ke toko bunga sebentar. Udah.
Ah, cepetan. Ya kan calon mantu.
Ya, lama deh. Ayo cepetan.
Gimana sih duduknya nih? Aduh, aing mah. Aduh.
Aku naik dulu, Tante.
Gimana sih? Motor kenapa begini amat? Hah? Kenapa begini amat motornya?
Lah, udah jangan banyak ketawa-ketawa. Ayo cepetan.
Gimana sih, ah? Ya Allah.
Dadah, hati-hati ya di jalan.
Senyum dikit, Pak. Iya, oke.
Ya gitu ya, tahan ya.
Terang, nggak pakai matahari, lampu doang kok.
Udah, kepalanya sekarang agak miring.
Ini agak sedikit.
Putar dikit badannya, putar, putar, putar, putar.
Allah Akbar.
Jangan sentuh-sentuhan, Bu.
Takutnya jadi fitnah, apalagi ada barang bukti.
Kalau tidak ada barang bukti tidak apa-apa.
Eh, bukan gitu juga maksud saya.
Tetap tidak baik lah pokoknya.
Ya kan gak sengaja, gimana sih?
Aduh, pokoknya kita tuh harus kelihatannya mesra.
Perjanjiannya.
Tidak ada perempuan di popotoan iya.
Ih, tetapi di draft kontraknya tuh kayak gitu.
Nanti kita bisa di tuntut, Bu.
Madam, gini madam.
Sebaiknya jangan di kemeja hijaukan lah.
Saya mah tidak apa-apa lah, ayolah.
Kalau gitu lagi lagi ya, senyum ya.
Ya, ya, oke, siap. Tahan ya, tahan ya.
Tuker gantian.
Oh, nggak perlu dibantu.
Udah di sini aja, diam aja.
Senyuman, oke, senyuman.
Kalau jadi calon mantu itu yang benar.
Bunganya cakep bener dah tuh.
Nih ya, pegang.
Ada yang ini.
Boleh dah.
Emak deh ya.
Iya, iya. Oh, bagusan yang mana?
Ya, coba pegang-pegang dulu dah. Bagus ya.
Mukanya keren nih, Moni.
Pas buat di ruang tamu nih.
ini cakep benar mon
Ah.
yang itu nggak jadi deh
Ini cakep banget nih. Coba tuh.
Ya, ini nyokapnya Meli ribet banget ya ampun.
Ini milih bunga dari tadi banyak-banyak gak jadi dibeli.
Aduh, gak kebayang sih gimana jadi Ian.
Kalau punya calon mertua kayak gini sih.
Mas, bunganya saya taruh situ ya.
Nggak jadi ya.
Males bener sih suruh balik.
Taruh aja semua aja. Ya.
Ampun dah.
Udah.
Heeh.
di mana sih
Ini bagaimana motornya kayak begini nih?
Makanya punya motor jangan kayak begini dong.
Pakai helm dulu deh.

Yang muda, yang tua diemban.
Nasi ama.
Misi dulu Tan, mau pakai helm.
Elah, lama banget. Iya.
Aduh, Tan, yang bener, Tan.
Jatuh, itu jatuh.
duduk yang bener tante
Udah. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Mau apa lagi kalian?
Bang Kobar kok nanya begitu?
Kita kan sekarang udah jadi anak buahnya Abah.
Apa pun yang Bang perintahkan pasti.
Lo pada tahu, tadi yang namanya
Chandra, udah gue kasih pelajaran.
Ternyata yang namanya
Chandra itu gak ada apa-apanya.
Baru gue kasih.
Satu dua jurus, udah KO.
Kalau tadi gak ada warga datang.
Udah masuk.
udah bachelor koseki